Rencana lo, Lex? Kita konvoi keliling-keliling sambil melewati Dojo Macan Putih.
Bang Rey, kita mau perang urat saraf. Jadi begini, Bang. Kita
Berkeliling sambil nunjukin bendera. Di
Saraf masih bisa dibenarkan dalam dunia bela diri untuk menjatuhkan mental lawan.
Tapi ingat, kalian jangan sampai bikin keonaran atau nyari keributan sama anak aja.
Kalau enggak, gue yang jadi lawan kalian.
Oke bang, kita nggak akan macam-macam.
Gue ke sini cuma mau kasih tahu aja ke lo.
Kalau gue udah tahu semuanya.
Gue harus minta bantuan siapa untuk nyadarin Boy.
Kalau sebetulnya gue ini bener-bener cinta sejatinya Boy.
Sayang, kamu kenapa menangis?
Aku masih trauma aja sama kecelakaan tadi.
Udah biarin aja.
Itu salah dia sendiri.
Itu kayaknya di depan ada yang kecelakaan deh.
tolong ini reh
Yuk, yuk.
Kak Nadia.
Aduh, Kak Nadia kok bisa jatuh gini sih?
Aduh, Mbak. Mbak nggak apa-apa kan, Mbak?
Aduh, kok bisa jatuh kayak gini sih, Mbak?
Tadi tuh aku ketabrak.
Ada geng motor lewat banyak banget.
Terus mereka tuh pakai seragam.
Item-item gitu terus.
Ada gambar kobra gitu.
Di punggungnya mereka konvoy rame-rame.
Tuh orang-orang.
Aduh, Raya, itu pasti geng Black Cobra.
Mereka emang rese, Kak.
Apanya yang sakit kena dia? Ini kakinya.
Enggak luka sih, cuman ini kayaknya.
Kayaknya. Kalau gitu.
Kita semua bawa karena dia ke klinik aja.
Gak usah, gak usah. Gak usah.
Aku mendingan balik ke tempat kerja.
kalau soal motor kanadiyah gak usah
Pikirin, aku kebetulan.
Abah aku kan buka bengkel. Nanti om aku aja yang bawa.
Ieu mah geus potong nih, kumaha.
Eh, kela kudu diganti ya mah.
Aduh, angkat ih gandeng. Ah.
Ya Neng, ada apa?
Neng bantuin orang kecelakaan nih.
Dia ditabrak nih om, terus motornya rusak.
Om Dudung bisa ke sini nggak bawa motornya?
Ini Neng di Jalan Melati, terus ada.
Ini apa, tukang jualan gitu.
Neng titipin di tukang jualnya ya.
Nanti Neng bilang deh om yang ngambil.
Gimana? Soalnya sekarang nih.
Nganterin orangnya ke.
Tempat kerjanya. Ntar alamatnya.
Neng SMS-in ya. Siap, siap. Om.
Segera berangkat sekarang. Ya, makasih, Om.
Segera berangkat naon?
Eh, saya teh mau benerin motor.
Yang sudah tertarbak.
Sama ditolongin sama si Neng.
Jadi kalau Abah mau marah, marahnya.
Sama si Neng ya. Innalillahi si Neng.
Tidak apa-apa. Oh, tidak apa-apa kan yang
Nolongin si Neng. Mangga mau siap-siap dulu.
Heula, penting ini mah.
Karena dia aku yang bonceng aja ya.
Tapi aku mau titipin dulu ke motor karena dia.
Di sini ya, bentar ya. Yaudah, guys.
Aku boleh titipin motor ini.
Di sini dulu nggak? Oh, boleh, boleh, Neng.
Nanti ada om aku yang bawa ke sini, orangnya gendut-gendut.
Namanya Om Dudung Sardung. Dia agak orang-orang.
Udah gitu giginya ke depan. Pokoknya.
Bang ya. Titipin aja. Yuk. Bang. Iya.
Lu sama gue di sini.